Stadion Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat resmi menjadi kandang Timnas Indonesia pada semifinal leg pertama melawan Vietnam Sabtu 3 Desember nanti.
Anggota Federasi Sepak Bola ASEAN, AFF beserta PSSI telah memeriksa kondisi lapangan di Stadion Pakansari yang renovasinya akan dipercepat jelang laga Indonesia kontra Vietnam nanti.
Tim dari Federasi Sepak Bola ASEAN AFF dan Induk Sepak Bola Indonesia PSSI.
Senin sore melihat kondisi tribun penonton dan lapangan di Stadion Pakansari, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka bahkan menggelar rapat internal dadakan di aula stadion selama 1 jam.
Hasilnya tim menilai kondisi rumput lapangan butuh pemolesan ulang.
Selain itu, pagar pembatas tribun penonton juga harus ditambah besi berlapis demi keamanan pertandingan.
Tim pemantau memastikan stadion yang baru berdiri kurang dari setahun ini sebagai lokasi pertandingan Liga Piala AFF antara Indonesia melawan Vietnam.
Semua aspek keamanan, kenyamanan, dan lapangan, rumput, semuanya ya.
Dari kualitas lumut gimana, Om?
Ya harus ada perbaikan lah, harus ada perbaikan tapi minor ya, minor revision lah.
Sementara Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten Bogor mengaku siap menggenjot perampungan fasilitas interior dan eksterior stadion hingga 95%.
Banyak hal karena kita dalam proses pembangunan.
Jadi untuk di dalam lapangan itu saya kira tidak ada masalah.
tidak ada masalah
Tidak ada jalan.
Selain persiapan fasilitas lapangan, tim pemantau juga mengukur keamanan stadion.
Rencananya Indonesia sebagai runner-up grup A akan menjadi tuan rumah dalam pertandingan semifinal Piala AFF melawan jawara grup B, Vietnam awal Desember nanti.
Muhammad Juanda, Bogor.